Tim kecil pengusung Anies Baswedan sebagai calon presiden 2024 mendatangi Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Nasdem Tower, Jakarta.
Meski mengaku belum membicarakan perihal pendamping Anies, tim kecil mengaku telah siap dengan poin-poin kesepahaman.
Hal ini disampaikan oleh Ketua DPP Partai Nasdem Sugeng Suparwoto.
Selain Sugeng, dalam pertemuan yang dihadiri oleh Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Sohibul Iman,
Sekjen PKS Habib Abu Bakar Al-Habsyi, Ketua DPP Partai Nasdem Willy Aditya, serta sejumlah perwakilan tim kecil.
Mengaku membicarakan sejumlah hal terkait pemilu 2024.
Tim kecil menegaskan jika konsolidasi ini juga membahas arah politik demokratis yang diinginkan porosnya.
Ini demokrasi yang rasional dan konstitusional.
Sebelum bertemu pimpinan Partai Nasdem Surya Paloh.
Tim kecil juga telah melakukan kunjungan pada Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Safari politik ini pun ditengarai akan terus berlanjut hingga deklarasi yang diperkirakan sebelum Lebaran 2000.